Satu-satunya atlet atletik Indonesia yang akan tampil di Olimpiade 2016 di Rio de Janeiro Agustus mendatang adalah Maria Londa.
Tampil di nomor lompat jauh, Maria Londa tetap fokus berlatih walau di tengah keterbatasan sarana dan juga fasilitas latihan.
Dengan segala keterbatasan fasilitas dan sarana latihan di Stadion Mengwi, Bali, atlet lompat jauh andalan Indonesia Maria Londa berlatih.
Bahkan untuk saat ini, Maria Londa tak dapat menggunakan lintasan lompat jauh di Stadion Mengwi.
Lintasan yang kini tengah diperbaiki rencananya akan diganti dengan menggunakan karet sintetis dan baru dapat digunakan pada akhir bulan Juni mendatang atau kurang dari 2 bulan jelang Olimpiade 2016 di Brazil.
Tapi jangan ragukan prestasi Maria Londa di nomor lompat jauh.
Di Asian Games 2014 lalu, Maria merebut satu-satunya medali emas.
Dari cabang atletik bagi Indonesia.
Puncaknya, lompatan Maria sejauh 6,7 meter di SEA Games 2015 lalu membuatnya meraih medali emas, sekaligus lolos kualifikasi A dan berhak tampil di Olimpiade 2016.
Tapi sebenarnya kondisi untuk lintasan lompat jauh ini yang ideal seperti apa sih, Mbak?
Kalau saya lihat kan dari tanah gini ya Mbak ya.
Kalau yang sekarang ini kan kita di Bali ini inilah yang terbaik.
Jadi ini pun kalau.
Level untuk lapangan gravel atau lapangan tanah ini sangat-sangat buruk.
Sedangkan di internasional kita memakai lapangan sintetis.
Sintetis itu kayak karet yang memang khusus buat lintasan lari dan lompat.
Jadi seperti itu.
Ini sekarang tanah dan tidak rata ya, Mbak?
Latihan dalam kondisi seperti ini.
Ini berarti bisa ada resiko cedera juga dong?
Sangat besar resiko cedera.
Jadi kalau yang tengah ini kan udah hancur banget.
Udah kelihatan kerikil-kerikilnya.
Karena di paling pinggir itu paling aman dan jarang dipakai sama yang lain.
Harus dihalusin dulu gitu apa?
Sendiri pakai apa, Mbak, ngalusinnya?
Sapu sama alat serok untuk pasir.
Selain di Stadion Mengwi, tempat latihan yang kadang digunakan Maria Londa untuk berlatih adalah di Stadion Ngurah Rai, Denpasar.
Namun kondisi di sana juga tidak lebih baik.
Dibandingkan Stadion Mengwi.
Pantai akhirnya menjadi salah satu pilihan tempat latihan terbaik bagi Maria Londa di Bali.
Untuk memulai latihan di pantai, semua persiapan harus dilakukan sendiri oleh Maria dan pelatihnya, Ketut Page.
Kalau bicara masalah lebih baik, untuk persiapan umum spesifik sebenarnya lebih bagus di pantai.
Satu, di sini akan ketemu strength powernya.
Akan ketemu kecepatannya juga.
Lapang Repo sih ketemu juga ya.
Tapi di sini nilai plusnya lebih.
Lebihnya di mana kita mendapat suasana lingkungan yang nyaman gitu.
Nggak selalu lapangan terus gitu.
Saya pikir selama ini kenapa prestasinya Launa itu mau begini?
Karena dia kombinasi latihannya itu yang ketemu di sini gitu loh.
Dukungan penuh terhadap pilihan Maria untuk tetap berlatih di Bali sebenarnya telah diberikan Satlak Prima dan pengurus besar Persatuan Atletik seluruh Indonesia.
Renovasi lintasan lompat jauh di Stadion Mengwi akan membuat Maria Londa dan atlet-atlet muda Bali memiliki lintasan lompat jauh yang memenuhi standar.
Peluang Maria Londa di Olimpiade 2016 nanti bisa dibilang cukup berat.
Namun setidaknya Maria Londa telah membuktikan bahwa terbatasnya sarana dan fasilitas latihan tidak menghalanginya untuk dapat bersaing dan berdiri sejajar dengan atlet-atlet lain dari seluruh dunia di Brazil nanti.
Erlangga Wisnuaji, Bali.